Wacana interpelasi kembali muncul setelah Ombudsman Perwakilan Jakarta Raya merilis laporan akhir hasil pemeriksaan soal dugaan maladministrasi yang dilakukan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan terkait dengan penataan PKL di Tanah Abang.
Jabatan Anies sebagai gubernur terancam bila laporan Ombudsman diabaikan.
Sejumlah partai di DPRD DKI pun mulai menggulirkan wacana untuk menginterpelasi Anies.
Dalam laporan akhir pemeriksaan Ombudsman kepada Pemprov DKI, ada 4 poin tindakan maladministrasi yang dilakukan Pemprov DKI soal penataan PKL di Jalan Jati Baru Raya, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Di antaranya tidak kompeten, penyimpangan prosedur, pengabaian kewajiban hukum, dan perbuatan melawan hukum.
Ombudsman kemudian menyarankan agar Pemprov DKI segera melakukan penataan ulang PKL Tanah Abang dalam rentang waktu 60 hari.
Kami sebagaimana laporan akhir hasil pemeriksaan tadi, dalam 60 hari ke depan setidak-tidaknya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dapat melakukan langkah-langkah supaya proses penempatan para PKL di Jalan Jati Baru.
Sebagaimana ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku dikembalikan kepada fungsinya.
Dan kami berharap dalam 30 hari ke depan langkah-langkah dilakukan itu dapat dikomunikasikan dengan Ombudsman.
Namun pasca laporan Ombudsman itu dirilis terjadi pro dan kontra di antara fraksi di DPRD DKI.
Seperti dilansir detik.com, fraksi PDIP di DPRD DKI kembali berbicara soal wacana interpelasi ke Anies.
PDIP tetap meminta agar pola penataan Tanah Abang diperbaiki.
Senada dengan PDIP, fraksi Partai Nasdem meminta Anies segera mengambil langkah terkait laporan Ombudsman.
Sementara itu, dalam wawancara dengan Prime News, politisi Partai Gerindra Angga Wira mengatakan program Anies Sandi tersebut hanya bersifat sementara.
Terkait penataan Tanah Abang ini memang kan selalu disampaikan oleh Pak Gubernur dan Pak Wakil Gubernur bahwa ini kan sifatnya memang sementara. Sementara dan tentunya kita adakan evaluasi berkala dan tentunya juga kita mendapat masukan dari banyak pihak ya.
Terkait proses penataan ini. Memang Sejumlah fraksi lain pun terang-terangan bicara penolakan wacana.
Interpelasi, Ketua Fraksi Golkar DPRD DKI Yudhistira Hermawan tidak ikut menggulirkan hak.
Interpelasi untuk membatalkan kebijakan tersebut. Penolakan ini disuarakan juga oleh fraksi.
terkait penataan tanah abang ini memang kan selalu disampaikan oleh pak gubernur dan pak wakil gubernur bahwa ini kan sifatnya memang sementara
Belum membaca berkas laporan akhir Ombudsman. Sebelumnya, Anies pernah menegaskan.

sejumlah fraksi lain pun terang terangan bicara penolakan wacana interpelasi
ketua fraksi golkar dprd dki judi stira hermawan tidak ikut menggulirkan hak interpelasi untuk membatalkan kebijakan tersebut

Hal ini sebenarnya, Pak Pantas? Ya, sebenarnya PDI Perjuangan.
Begitu tidak lama setelah kebijakan penutupan Jalan Jati Baru dilakukan, tanpa sama sekali tanpa pernah.
Gubernur sudah mencoba sudah menggagas penggunaan hak ini sebagai bagian dari pengawasan.
Jadi DPRD punya fungsi, salah satu fungsi besarnya adalah melakukan pengawasan terhadap eksekutif, termasuk kepada gubernur.
Kenapa langsung interpelasi? Karena kan interpelasi ini kan memang hak dari DPRD, hak konstitusionalnya.
Tetapi apakah kemudian dinilai oleh fraksi yang lain terlalu tinggi?
Menggunakan interpelasi, kenapa tidak menggunakan pemanggilan terlebih dahulu?
Sebab hanya hak itu yang memungkinkan DPRD meminta keterangan langsung dari gubernur.
Hanya hak interpelasi, hak angket, dan hak menyatakan pendapat.
Hanya itu yang memungkinkan kita atau yang secara formal bisa meminta mengundang kehadiran gubernur untuk dimintai keterangan.
Jadi sampai sekarang masih terus berjalan tuh wacana itu interpelasi.
masih terus digagas
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
Dari laporan akhir hasil pemeriksaan Ombudsman Perwakilan Jakarta Raya itu?
Ya, laporan akhir dari Ombudsman ini akan menjadi salah satu bahan tambahan bagi DPRD.
Di dalam melaksanakan tugas-tugas pengawasannya, khususnya di dalam apabila interpelasi ini bisa diterima menjadi untuk dipergunakan oleh DPRD.
Baik, saya minta pendapat dari Pak Syarif.
Bagaimana Pak Syarif wacana interpelasi yang kembali

Tidak akan menghalang-halangi ya.
Tetapi sebagai lembaga pengawasan bersama tentu coba mengingatkan bahwa sesungguhnya pengajuan hak interpelasi dalam soal Tanah Abang itu sangat tidak tepat.
Karena Tanah Abang itu kalau menurut dalam tata aturan itu mengatakan bahwa kebijakan yang berdampak luas.
Tanah Abang itu persoalan lokal menurut saya.
Itu satu hal.
Kedua, aspek politiknya.
Aspek politiknya seperti tadi kita bisa mengutip pendapat dari Pak Zulkifli Hasan ya.
Ya belum apa-apa kok sudah diinterpelasi.
Itu aspek politiknya.
Tapi dalam penggunaan hak resmi, menurut saya belum masih jauh.
Tidak tepat lah ya.
Tapi kalau konteks pengawasan harusnya seperti apa menurut Anda, Pak Syarif?
Kalau tadi Pak Pantas kan mengatakan konteksnya pengawasan dan satu-satunya yang bisa digunakan adalah hak interpelasi.
Untuk mendapatkan keterangan langsung.
Begini, begini.
Kita ada solusi yang simpatik ditawarkan oleh teman fraksi Golkar umpamanya ya.
Itu lebih baik diselesaikan di Komisi B, undang, kemudian paparan.
Jelaskan di dalam perangkat alat kelengkapan DPR yang disebut dengan Komisi B.
Yang membidangi soal pasar dan lain-lain.
Jadi saya lebih tepat yang kita gunakan saran dari pendapat dari Ketua Fraksi Golkar Pak Wawan itu ya.
Diselesaikan di Komisi.
Mana yang belum jelas dijelaskan dalam konteks hubungan alat kelengkapan DPRD.
Tetapi tidak dibawa dalam hak interpelasi.
Karena menurut saya belum tepat jauh.
Jadi ada jalan lain sebenarnya undang di Komisi B untuk kemudian rapat dengan pendapat lah seperti itu.
Ya, saya pikir ada pemahaman yang keliru dari Bung Syarif.
Ya, memang DPRD dilengkapi dengan 5 komisi.
Tetapi mitra kerja daripada komisi-komisi ini adalah SKPD SKPD.
Sementara seperti yang tadi saya katakan, satu-satunya pintu untuk bisa meminta keterangan dari gubernur secara pribadi, secara langsung.
Langsung dari gubernurnya.
Nah, karena
Kalau diundang Komisi B yang datang SKPD maksudnya begitu?
Apd-nya yang datang gitu loh.
UMKM, apa kan begitu.
Padahal ini kita tahu persis bahwa ini adalah kebijakan.
Dari gubernur langsung.
Itu loh intinya.
Jadi ya jangan diturunkan seolah-olah ini hanya menjadi hanya bagian dari SKPD. Kemudian tadi karena belum
Belum belum sudah diinterpelasi, kasih waktu bekerja dulu dan lain sebagainya.
Seperti pendapat dari Pak Zulkifli Hasan.
Begitu seseorang duduk menjadi gubernur, maka DPRD juga akan menjalankan.
Tugas-tugasnya sebagai DPRD.
Yaitu tugas pengawasan, tugas budget, dan tugas Legislasi. legislasi.
Ini adalah bagian daripada tugas pengawasan.
Dan satu hal yang mau saya sampaikan juga bahwa undang-undang menyatakan bahwa.
Eksekutif atau gubernur bersama dengan DPRD adalah pemerintahan.
Bagian daripada pemerintahan yang tidak bisa dipisahkan.
Bahkan kalau dirjen.
Otda menyatakan ini persis seperti suami istri.
Kebijakan-kebijakan seyogianya sebelum kebijakan itu dikonsultasikan dengan penutupan Jalan Jati Baru sampai dengan hari ini sama sekali belum ada. Oke, baik, nanti akan ditanggapi lagi oleh Pak Syarif ya, tapi kita juga akan melihat pandangan dari Bang Ray Rangkuti setelah jeda berikut ini. Prime News segera kembali. Kita ingin dengar.
Pendapat dari Bang Ray Rangkuti melihat soal apa wacana interpelasi yang kembali digaungkan ke Anies, tapi kemudian ada pendapat belum-belum kok sudah di.
Kita ingatkan, segarkan kembali ingatan kita ya dengan pernyataan Pak Zulkifli Hasan berikut ini. Saya menentang, saya tidak setuju. Kami akan bela Anies. Orang

Independen. Nah, justru ini sebetulnya jadi misiunya. Nah, interpelasi ini bisa ya bisa tidak, sangat tergantung pada sikap Anies untuk melihat apa namanya, menghadapi.
Pertanyaan atau rekomendasi-rekomendasi Komisi Ombudsman. Sebab bukan hanya interpelasi, setidaknya ini kan sudah dua lembaga yang siap-siap ya melihat apakah sikap Anies ini positif.
Bisa dipaksa oleh Komisi Ombudsman kalau berkaitan dengan hajat publik.
Berkaitan dengan kepentingan publik untuk melakukan ini, melakukan.
Yang menarik dari temuan Komisi Ombudsman itu kan pernyataan ada setidaknya dua undang-undang yang dilanggar.
Nah, tentu saja pelanggaran terhadap undang undang tidak dibenarkan oleh semua lembaga negara.
Meskipun ada alasan yang dikemukakan oleh Anies misalnya terpaksa melakukan pelanggaran.
Tapi mempergunakan hak diskresi.
Nah, hak diskresi ini yang bisa kemudian diperdebatkan memang melalui forum apa.
Ya bisa forum interpelasi itu, bisa juga forum yang lain dan seterusnya gitu loh.
Nah, itu ininya gitu.
Nah, oleh karena itu ya kita tinggal tunggu reaksi dari Anies Baswedan.
Apakah yang mau bersikap positif, menjelaskan, memberi jawaban jawaban yang argumentatif.
Lebih dari itu ya mungkin kalau rekomendasinya itu adalah mengubah penanganan kota DKI Jakarta.
Tanah Abang, kawasan Tanah Abang itu ya bisa meredam ini semua.
Baik dari Komisi Ombudsmannya maupun dari hak interpelasi yang mau diajukan maupun dari Departemen Dalam Negeri.
Ini kan udah tiga ini yang nyorotin Anies ya kan.
Ada interpelasi yang mau diajukan. Interpelasi ini ya politik.
Ada apa namanya, ada pengawasan administratif oleh Komisi Ombudsman.
Tapi juga ada pengawasan struktural yang dilakukan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Tinggal Anies dia bersikap apa terhadap ini semua.
Jadi tergantung bagaimana reaksi Anies terhadap laporan.
Saya pikir itu. Kalau
Kalau Anies mampu menjawab semua pertanyaan gitu ya dari Komisi Ombudsman itu.
Ya tentu saja mungkin itu akan kehilangan relevansi hak interpelasinya.
Atau jawabannya sudah tersedia.
Benarkah demikian hak interpelasi akan kelihatan realisasinya?
Setelah jeda ya kita ulas Pak Pantas.
Kami akan segera kembali dan Pak Syarif akan segera bergabung bersama.
Forum kita malam ini. Tetaplah bersama Prime News.
Kita ucapkan selamat datang kepada Pak Syarif yang baru bergabung.
Tadi sudah sempat tersambung melalui sambungan telepon ya.
Pak Syarif, terima kasih telah tetap berupaya hadir di studio Prime News.
Tapi saya ke Pak Pantas terlebih dahulu menanggapi apa yang disampaikan.
Bang Rey tadi.
Kalau misalnya feedbacknya bagus Gubernur Anies itu.
Artinya positif ya dari apa yang disampaikan oleh laporan akhir hasil pemeriksaan Ombudsman.
Perwakilan Jakarta itu.
Maka PDIP akan berpikir ulang tidak untuk mendorong interpelasi.
Atau tetap jalan interpelasi ini?
Begini, jadi biar saya apa sedikit ya.
DPRD punya dalam bekerja punya dasar hukum MD3.
Ombudsman juga punya undang undang sendiri.
termasuk kementerian dan undang undang
Ini berjalan itu punya sumber hukumnya masing-masing.
DPRD punya hak interpelasi.
Itu adalah sudah digariskan di dalam undang-undang.
Dan tugas DPRD dalam melakukan pengawasan supaya betul-betul pemerintahan itu berjalan dalam koridor yang seharusnya.
Maka tidak begitu penting apakah.
Hari pertama, hari kedua.
Begitu kita melihat ada yang agak melenceng, kita tegur.
Cuman berlebihan tadi kalau menurut Pak Syarif ya, kita ulang lagi.
Begitu interpelasi kita suarakan.
Bahwa DPRD punya hak interpelasi.
Sebenarnya gubernur sudah harus bereaksi gitu loh.
Artinya, wah ternyata gue udah mulai-mulai apa nih, agak-agak.
Agak-agak melenceng nih.
Nah, kalau pada saat itu.
Begitu langsung dia kembali ke koridor yang benar.
Ya mungkin selesai lah itu.
Jadi kalau misalnya tadi feedbacknya ombudsman bagus.
Kepada laporan hasil akhir.
Maka PDIP tidak akan meneruskan itu interpelasi.
Karena sudah keduluan.
Keduluan rekomendasi dari ombudsman keluar.
Ya, itu mungkin bisa terjadi.
Seperti yang tadi saya katakan.
Sebelum ombudsman bekerja juga.
DPRD sudah punya hak untuk melakukan itu.
Nah, apa yang digagas oleh PDI Perjuangan sekarang ini adalah
Masih dalam rangka formalitas untuk bisa mempergunakan hak.
Dia harus didukung oleh dua fraksi.
Dan ditandatangani oleh.
Tapi paling nggak kan wacana ini sudah digulirkan.
Begitu dia bergulir.
Harusnya ya eksekutif juga mulai ini dong.
Nah, artinya jangan sampai itu dipergunakan.
Begitu ada kontrol yang seperti itu juga.
Kalau kepala daerah yang cukup sensitif.
pasti akan melakukan itu
Pembahasan kita tadi pada.
Kenapa kemudian PDIP sempat.
Walaupun ini belum berjalan kemudian secara resmi Pak ya.
Memang ada prosedurnya.
Tapi kita tidak bicara di prosedur itu.
Maksudnya kenapa PDIP sampai berpikir bahwa ini perlu interpelasi?
Kebijakan penataan Tanah Abang ini.
Itu yang tadi kita bicarakan kan.
Menurut Anda sangat signifikan.
Berdampak luas dan lain sebagainya begitu.
Tapi kalau menurut Pak Syarif tadi.
Bahwa itu berlebihan.
Tidak harus menggunakan interpelasi begitu.
Jadi di dalam penggunaan interpelasi juga.
Ada dugaan terjadinya pelanggaran peraturan-peraturan.
Sudah ada apalah kata-kata.
Seperti yang dikatakan ombudsman juga.
Ada start awalnya sudah menduga bahwa ada pelanggaran terhadap.
Ataupun efek yang cukup luas.
Jadi paling tidak dari awal kita sudah prediksi.
Ada dua, ada Perda RT RW.
Dan Perda Undang-Undang Jalan dan Lalu Lintas.
Dari awal kita sudah duga itu.
Karena kita tahu persis memang.
Pemetaan, penempatan kaki lima dan lain sebagainya.
Itu tetap harus berjalan pada fungsi yang sudah diletakkan.
Ada dua pelanggaran aturan paling tidak di situ catatan Anda.
Makanya seperti yang saya sebutkan tadi Bung Indra kan.
Ketika DPRD pertama kali melakukan.
Menggulirkan isu interpelasi.
Saya merasa itu nggak tepat.
Karena memang belum ada semacam penyelidikan.
Apa yang dilakukan secara kuat. Membuat firm.
Nah, sekarang setelah ada temuan dari Komisi Ombudsman ini.
Yang sebetulnya menjadi dalil kuat.
Kalau mau dipakai oleh DPRD untuk melakukan interpelasi.
Anies ini bisa kena dua kalau Anies nggak hati hati.
Pertama atas rekomendasi dari Komisi Ombudsman sendiri.
Dan ini lembaga independen.
Jadi oleh karena itu, karena ia lembaga independen.
Nggak bisa dibilang bahwa ini penafsiran subjektif DPR, DPRD gitu.
Penilaiannya dari Komisi Ombudsman kok.
Ini saja kalau nggak ditanggapi oleh Anies.
Bisa jadi pemicu.
Tanpa harus ada interpelasi tadi bisa menjadi masalah.
Ini rekomendasi ini diabaikan oleh Anies.
Bisa jadi pemicu lahirnya interpelasi.
Tapi kalau ia kemudian juga mengabaikan rekomendasi yang dibuat.
Oleh Komisi Ombudsman itu juga bisa jadi pemicu interpelasi.
Jadi kenapa saudara Anies sebagai pejabat negara?
Dalam ini kepala daerah mengabaikan rekomendasi yang dikeluarkan.
Oleh lembaga negara.
Ada dua hal.
Jadi isinya sendiri bisa, tapi rekomendasi dari institusi negaranya juga.
Kalau diabaikan begitu saja oleh Anies.
Juga bisa jadi alat untuk atau sebab dalil untuk.
Sikap Anies mengabaikan rekomendasi itu bisa menjadi hal interpelasi.
Makanya kan kalau kita lihat ketentuan dari.
Apa namanya, keterlibatan pemerintah daerah.
Pemerintah nasional di sini, itu bukan soal konten.
Tetapi soal sikap dari pejabat.
Rekomendasi sebuah lembaga negara.
Makanya peraturan pemerintah itu kalau dia memberi sanksi.
Bukan memberi sanksi atas isi dari rekomendasinya, bukan.
Tapi sikap dari kepala daerahnya.
Kalau ia diam, sanksi tertulis.
Kalau ia tetap diam, sanksi misalnya apa namanya.
Dinonaktifkan 3 bulan.
Kalau tetap diam, nonaktifkan yang sesungguhnya.
Jadi itu yang kita lihat.
Jadi dua sikap ini kalau tidak hati hati dipergunakan oleh Anies.
Bisa memang jadi pemicu lahirnya.
jadi sudah lebih besar ini bukan soal kemasan atas abangnya ya

Pada tingkat tertentu jangan meremehkan.
Jangan mengatakan bahwa itu perwakilan.
Institusi yang nggak. Ya, bagaimana?
Bagaimana Pak Syarif tanggapan Anda?
Gini, itu pernyataan Pak Anies mengatakan perwakilan.
Itu benar adanya.
Benar ada konteksnya seperti ini ya.
Katanya seperti ini.
Ombudsman, saya ingin cerita sedikit ya.
Ombudsman itu sejak awal.
Sejak awal sebelum dilantik Pak Anies.
Itu sudah menyoroti soal Tanah Abang.
Transisi menjelang pelantikan itu persoalan pungli waktu itu.
Kemudian keluar rekomendasi untuk membersihkan satpol.
Supaya dilakukan besar-besaran.
Kemudian menjelang launching penataan Tanah Abang.
Ombudsman turun.
Ombudsman turun.
Ombudsman RI.
Pada waktu itu Desember dan Januari.
Belum terbentuk perwakilan.
Nah, berikutnya ditemukan berita terkabarlah bahwa.
Ini adalah laporan hasil pemeriksaan Ombudsman perwakilan.
Itu perlu disampaikan, Bung Ray.
Karena ternyata yang bisa membuat rekomendasi itu Ombudsman RI.
Bukan perwakilan itu maksudnya.
Kewenangan, bicara kewenangan.
Iya, karena itu sekarang kan berita yang hot itu bahwa.
Apabila Pak Anies tidak melaksanakan.
Mendudukan dulu bahwa persoalan ini.
Perwakilan yang hanya bisa menyampaikan laporan.
Cukup sampai di situ menurut anda?
Akan dipelajari dan memang sudah pada saatnya.
Pak Anies dan Pak Sandi juga.
Saya akan mendesak terus.
Supaya segera launching grand design-nya itu segera.
Itu kan ditunggu masyarakat.
Jadi meletakkan bahwa ombudsman itu perwakilan itu.
Tadi saya mengatakan bahwa.
Kita menghormati dan menghargai itu adalah hak.
Tetapi kemudian kan kalau dalam politik kan.
Saya mengatakan tuh ya.
Harus pandai membaca cuaca politik.
Saya sebagai sahabat PDIP.
Harus sebagai sahabat yang saya sayang banget dengan PDIP.
Bacalah cuaca politik iklim itu.
Ini cuacanya gimana?
Makanya cuacanya bagaimana? Penasaran gitu. Menurut
Menurut saya, cuaca politik itu lagi bagus.
Ini prediksi atau fiksi?
Cuaca politiknya bagus.
Jadi kalau sudah bagus ya kan, karena itu.
Saya kan saya sependapat dengan.
Kegelisahan, kekhawatiran dan lain.
Saya setuju soal itu.
Melalui forum yang lain.
Kenapa? Karena interpelasi itu ya.
Yang dimaksud interpelasi itu adalah.
Bertanya yang punya bobot politik.
Ketimbang misalnya kalau ingin mengetahui.
Keterangan lebih menyeluruh tentang kebijakan itu.
Buatlah forum tersendiri.
Komisi B tidak bisa manggil.
Bisa dibuat forum tersendiri.
Tapi tidak dengan.
Karena interpelasi itu apa?
Nanti ada praksi yang mereaksi gitu loh.
Akan bereaksi kemudian energi itu habis di sana.
Lalu cuaca politik tidak bagus.
Maksudnya dampak politiknya akan besar.
Kalau interpelasi.
Iya, kalaupun dipaksakan.
Monggo sebagai fraksi pengusung saya.
Tapi forum Komisi B tadi yang seperti Anda sebutkan tadi.
Misalnya kalau tidak interpelasi.
Bisa melakukan dari Komisi B.
Tapi kan Pak Pantas tadi mengatakan itu cuma SKPD.
Bisa dipanggil juga?
Beberapa rapat misalnya.
Perbedaan seperti ini.
Dulu dengan sekarang.
Banggar saja bisa rapat datang.
Kebijakan saya begini, begini, begini.
Diteruskan SKP.
Tapi itu bukan bagian daripada meminta keterangan gitu loh.
Kan beda kan?
Meminta keterangan untuk Beda.
Konsultasi dan meminta keterangan.
Ini kita sudah melihat bahwa ada.
Ada kemungkinan terjadi pelanggaran.
Dasarnya ombudsman tadi.
Sebelum ini terjadi, dari itu yang tadi saya awal, apabila kita melihat ada.
Ada kemungkinan terjadi pelanggaran undang-undang ataupun peraturan-peraturan daerah yang menimbulkan.
Efek luas di masyarakat, maka DPRD punya hak untuk mempergunakan.
hak interpelasi hak perangkat hak perangkat yang terhadap masyarakat
Menanyakan itu lewat Komisi B tidak cukup menurut Anda ya?
Iya, nggak cukup.
Tapi gubernur bisa hadir tadi kalau menurut.
Hadir dengan apa ya nggak ada soal.
Tapi saya begini.
Mitra kerja daripada komisi-komisi itu adalah SKP.

kalau hak kalau dprd mau meminta keterangan jokowi tetap ada

tapi kalau gubernur bisa hadir menjadi proses persoalan
Mau meminta keterangan dari seorang gubernur, maka forumnya adalah Hak itu. interpelasi.
Dan dari tiga hak ini yang paling ringan ini adalah interpelasi.
Karena ini, Bung, memang mengapa gubernurnya?
Karena yang mau diinterpelasi ini bukan pelaksanaannya.
Tetapi dasar-dasar pengambilan kebijakan itu.
Yang itu hanya bisa dibicarakan melalui oleh gubernur.
Kalau sekiranya yang mau dimintai keterangan itu, mengapa bentuknya L bukan S?
Nah, itu bisa SKPD menjelaskan itu.
Tetapi mengapa mengubah peruntukan jalan dari jalan umum menjadi tempat PKL?
Itu level gubernur yang harus mempertimbangkan.
itu tidak bisa di komisi b
Karena teknis enggak, bukan. Teknis pelaksana.
Karena kalau di Komisi B itu soal benar nggak mereka buat 100 misalnya kios.
Kan kira kira gitu ya.
Benar nggak sesuai?
Kiosnya dibentuk secara ini gitu loh, Pak.
Tapi dasar mengubah peruntukan jalan itu nggak ada memang kecuali gubernur.
Nah, bisa forum yang lain selain interpelasi.
Dia bisa misalnya ya DPR, DPRD misalnya datang ke wali kota menanyakan, bisa macam-macam.
Dengar pendapat pun bisa.
Maksud saya begini, saya ingin menyampaikan hal ini penting.
Karena tadi kan sekarang ini baru formula.
Tapi inilah inti.
Menyusun formula interpelasi.
Temuan di luar itu bukan dari pengawasan gitu loh.
Kalau itu informal.
Sedang menyusun formula.
Jadi begini, kalau kemudian formula itu belum matang, kemudian disampaikan, timbul reaksi kan yang akan ditujukan nggak jadi.
Jadi konteksnya gini, Bung Ray, jadi adu kuat gitu loh maksud saya gitu loh.
Adu kuat di dalam kekuatan praksi.
Itu problemnya gitu loh.
Saya tidak ingin terjadi itu gitu.
Lebih baik dicari saluran yang lain kalau dianggap ada potensi.
Pelanggaran, dicari polisi.
Kalau ini cuacanya baik saja gitu.
Anda menduga apa?
Kalau cuacanya baik kemudian dibuat buruk, menduga apa?
Sengaja ingin mau menjatuhkan gubernur Anies.
Saya sama sekali nggak khawatir.
Yang saya khawatir adalah emosi publik gitu loh.
Itu saja persoalan.
Di bawah kan sedang terbelah ya, Bung Ray.
Jadi emosi publik tuh cari saluran yang lain.
Kalau kemudian di DPRD berebut bagaimana hak saya digunakan, kemudian berinteraksi, di luar kan nonton.
Kalau niatnya hanya ingin Saya pikir ini terlalu berlebihan.
Interpelasi yang dimaksud interpelasi sebetulnya arahnya ke sana.
Sebenarnya tadi seperti yang saya katakan, begitu kita coba melontarkan wacana interpelasi.
Harapan kita adalah supaya gubernur segera berubah.
Dengan mau melemparkan wacana saja.
Gertak-gertak politik lah ya.
Sudah ada seperti itu.
Tapi ini ternyata berkepanjangan.
Berkepanjangan, berkepanjangan, akhirnya kita semakin ya, menguat untuk.
Untuk melakukan interpelasi.
Menjebolkan hak, menggunakan hak ini.
Nah, prosedurnya adalah seperti itu tadi.
Nah, semua masukan-masukan itu tadi sebenarnya itu ada menjadi konten daripada kerja interpelasi itu tadi.
Nah, konten ini bisa selesai di situ. Begitu katakanlah gubernur menyatakan, oke saya salah, saya.
Tidak akan ada interpelasi.
Tidak akan berkelanjutan.
tidak akan dilanjutkan
Karena konten yang mau ditanyakan itu adalah konten yang juga sekarang ditanyakan oleh.
komisi om busman
Usman.
Kan kira-kira kalau ada jawaban itu dan DPR merasa jawaban yang diberikan kepada Komisi Ombudsman memuaskan, ya, apalagi misalnya ada perbaikan atas rekomendasi rekomendasi itu, memang sudah tidak punya.
Tapi kan kemudian tidak goal juga ya, apa hal yang ingin diketahui apa alasan kemudian menutup Jalan Jati Baru.
Kan itu tadi kontennya.
Sampai sekarang kita belum dapat itu Oke, baik. Nanti kita akan ulas lebih lanjut lagi ya setelah jeda berikut. Itu yang tadi Bung Sarif grand design dia pun.

Ombudsman. Karena itu ada dua hal yang berbeda. Ini adalah perwakilan yang memiliki otoritas siapa?
Ombudsman ini adalah perwakilan, kita akan pelajari. Kita akan pelajari dan kita senang bahwa perwakilan Ombudsman akhirnya aktif.
Akhirnya terlibat, karena kita ingin juga ombudsman itu menjadi perwakilannya yang di Jakarta itu aktif terlibat.
Nah, saya apresiasi dan mudah-mudahan nanti.
Ke depan kita akan respon, tentu saja baru belum 24 jam.
Kalau reaksinya seperti ini bagaimana, Bang Rey?
Kalau tadi kan sempat kita sampai pada poin soal interpelasi awalnya dinilai Anda dinilai terlalu berlebihan ya.
Tapi kemudian ketika ada ombudsman ini bisa menjadi landasan.
Bahkan ada dua hal, bagaimana sikap dari Anies Baswedan sendiri menyikapi putusan dari laporan akhir hasil pemeriksaan ombudsman perwakilan.
Karena yang rekomendasi Ombudsman RI menurut Pak Syarif tadi aturannya seperti itu.
Nah, kalau sikapnya kurang lebih seperti ini, maka apa yang akan terjadi?
Apakah kemudian interpelasi itu akan semakin menemukan jalan mudahnya?
Iya tentu, itu akan menjadi landasan yang kuat kan untuk melakukan interpelasi.
Itu loh kira-kira. Bukan itu saja, bahkan Kementerian Dalam Negeri juga akan bisa menyoroti langkah yang dilakukan oleh apa namanya Anies Baswedan.
Karena itu kebijakan jadi presiden buruk. Presidennya apa gitu.
Ya, apa namanya, temuan lembaga independen.
Yang temuan itu adalah lembaga negara, diabaikan oleh kepala aparat pemerintahan.
Nah, itu tentu saja mengabaikan rekomendasi negara terhadap pejabat yang bersangkutan gitu.
Tapi kalau kita simak secara detail juga pernyataan Anies Baswedan tadi dan juga sebelumnya pernyataan Triwisata.
itulah mau saya itu yang saya sebutkan tadi
Bahwa akhirnya ombudsman aktif. Ini kan Anda melihat ini sebuah sindiran atau bagaimana?
Itulah menurut saya. Menurut saya itu tidak usah diperbincangkan lagi oleh Anies. Tidak relevan bagi dia.
Karena yang mengetahui apakah.
Ini suara Komisi Ombudsman yang sesungguhnya.
Atau itu hanya perwakilan kan kita nggak tahu. Nah.
Mas, kalau saya baca misalnya beberapa pernyataan dari Komisi Ombudsman.
Mereka mengatakan memang itulah suara mereka.
Meskipun dibunyikan oleh komisi yang disebutkan oleh perwakilan.
Makanya saya mengatakan Pak Bung Anies nggak perlu lagi mempersoalkan itu.
Dan nggak perlu berulang ulang mengatakan ini perwakilan, ini perwakilan, ini perwakilan.
Karena nggak mengubah isinya.
Kalau soal urutan kewenangan tadi misalnya.
Ketika ini adalah laporan hasil akhir pemeriksaan dari Ombudsman perwakilan.
Sementara aturan kewenangan yang berhak mengeluarkan rekomendasi adalah Ombudsman RI misalnya.
Artinya ini tahapannya ketika tidak dijalankan bukan berarti kemudian menjadi sebuah hal yang pemicu untuk dijadikannya interpelasi dong.
Karena kalau rekomendasi itu Ombudsman RI tadi yang disebutkan seperti itu.
Ya, itu yang saya sebut tadi. Kan kita nggak tahu apakah ini resmi Komisi Ombudsman yang dibunyikan oleh Komisi Perwakilan.
Kan bisa saja begitu.
Kecuali ada pernyataan tegas tegas mengatakan misalnya Komisi Ombudsman.
Pernyataan dari Komisi Perwakilan DKI Jakarta itu bukanlah pernyataan resmi Komisi Ombudsman.
Itu baru kita berdebat.
Bahwa ini nggak sah.
Tapi selama tidak ada bantahan itu.
Bahkan yang kita baca di beberapa media yang memberitakan bahwa suara dari Komisi Ombudsman adalah suara yang juga disetujui.
Itu artinya udah nggak ada lagi perdebatan di situ.
Jadi jangan menurut saya.
Tidak fokus di situ.
Karena sama sekali nggak memiliki efek.
Ya ini akan tetap jalan.
Interpelasi ini akan dipakai oleh dasar ini akan dipakai oleh DPRD untuk alat jadi memperkuat keinginan mereka melakukan interpelasi.
Departemen Dalam Negeri juga akan pakai ini.
Untuk melihat apakah saudara Anies Baswedan taat hukum atau tidak terhadap aturan yang sudah ditetapkan secara umum di pemerintahan.
Itu saja menurut saya.
Nah, oleh karena itu ya yang paling penting sekarang adalah susun argumen argumentasinya.
menjawab empat tantangan yang disebut
Empat tantangan yang disebutkan oleh rekomendasi itu.
Yang itu menjawab keseluruhan.
Bisa menjawab ke Kementerian Dalam Negeri.
Bisa menjawab interpelasi yang akan diajukan.
Bahkan bisa menjawab kepada proses hukum yang sedang jalan di kepolisian.
Kepolisian karena itu sedang didalami ya.
Nah, itu komprehensif dijawab itu oleh Anies.
Supaya kembali kondusif.
Jangan Cuaca politik.
Jangan minta DPRD nya yang selalu harus kondusif.
Tapi pada saat yang bersamaan pemerintah daerahnya nggak mau dikondusifkan juga.
Baik, ada waktu yang diberikan ombudsman kan 60 hari.
Tapi melihat 30 hari pertama apakah reaksinya positif atau tidak.
Apakah DPRD DKI terutama dari fraksi PDI Perjuangan yang menggulirkan wacana interpelasi ini?
Juga akan mengikuti rentang waktu itu atau bagaimana?
Ya, rentang waktu ini kan sesuai dengan aturan-aturan yang mengatur soal ombudsman.
Jadi memang soal perwakilan itu tadi, undang-undang menyatakan bahwa di tingkat provinsi ada ombudsman.
Nah, itu yang disebut perwakilan tadi.
Tapi berhak mengeluarkan rekomendasi tidak?
Sama dengan BPK.
BPK di provinsi juga ada BPK perwakilan DKI.
Yang itu.
Artinya itu resmi lah.
Menurut saya begini.
Setiap mereka melakukan proses penyelidikan pasti harus keluar rekomendasi.
Nah, pertanyaannya apakah dibunyikan oleh Komisi Ombudsman Nasional?
Atau cukup dianggap itu dibunyikan oleh komisi perwakilan.
Tapi setiap kalau mereka melakukan proses penyelidikan, masa nggak ada rekomendasinya?
Baik. Jadi mengikuti waktu itu atau tidak?
Rekomendasi yang disampaikan oleh Ombudsman itu akan menjadi masukan yang sangat berharga.
Bahkan mungkin akan mengurangi kerja-kerja di interpelasi tersebut.
Tapi memang menunggu waktu 60 hari itu?
Ketaatan gubernur terhadap keputusan ataupun dari setiap lembaga lembaga yang sah menurut apa.
Ya itu harus di.
Mengikuti waktu yang ditetapkan oleh Tapi kita bekerja.
Tidak tergantung kepada waktu itu gitu loh.
Semakin cepat Bung Anies menjawab, semakin.
Oke, baik Pak.
Sebagai penutup 60 hari waktu yang disediakan agar wacananya tidak bergulir lagi.
Begini.
Ombudsman sendiri, interpelasi sendiri.
Kalau soal ombudsman, Pak Gubernur sudah mengatakan.
Akan merespon dan akan mempelajari ya tahapan tahapan itu.
Dan menurut saya secara berbarengan juga Pak Gubernur sudah menyiapkan jawaban itu tentang grand design itu dalam waktu dekat ya.
Kedua soal interpelasi.
Ya, kalau Pak Aris mengatakan, Pak Pantas mengatakan itu wajar normal.
Iya, saya setuju pada tataran normatifnya iya.
Tetapi sebagai sahabat.
Ya, sebagai sahabat. Ini ditekankan berulang kali sahabat.
Coba mengingatkan cuaca politik tidak bagus, ya kan.
Dipilih jalan yang lain.
Jika ingin dituju adalah mencari keterangan.
Keterangan betul tidak potensi dugaan itu.
Kalau ombudsman jalan sendiri.
Nanti pada saatnya pengusung akan.
Tapi kalau memang yang dicari sengaja soal kepentingan politiknya baru.
saya sudah bicara dengan ombudsman katanya
Itu adalah laporan itu adalah tertuju pada review.
Kalau untuk pada saat rekomendasi dia mengatakan masih terlalu sangat jauh.
Kita lihat saja nanti seperti apa yang akan dilakukan oleh.
Pemda Pemprov DKI begitu ya.
Terkait dengan rekomendasi Ombudsman dan bagaimana menanggapi wacana interpelasi.
Semoga gertak politiknya didengar ya.
Semua akan bisa redam kalau Anies bergerak untuk menjawabnya.
Karena apa pun cerita, gubernur dia adalah gubernur kita semua.
Maka begitu wajib bagi sebagai sahabat yang baik kita harus mengingatkan dia setiap saat. Gitu loh.
Walaupun sebelum dilantik sudah boleh.
Sebelum dilantik sudah interpelasi.
Baik, terima kasih Bapak-bapak telah hadir bersama Prime News malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali.